Kayak gitu adalah Alan. Tapi Alan tadi kayaknya nggak peduli. Aku sedih banget, Diary, karena kehilangan sahabat sebaik Alan.
Alan, waktu kita masih main bersama.
Aku nggak pernah tahu.
Kalau kamu ternyata udah jadi sahabat terbaik aku.
Diam-diam, kamu udah jadi orang yang paling tahu tentang aku.
Tanpa aku harus jelasin apa-apa.
Tapi sekarang, setelah kamu menjauh.
Aku baru sadar semua itu.
Dan aku benar-benar kehilangan kamu, Lan.
Aku kehilangan sahabat.
Yang paling mengerti tentang aku.
Sahabat yang cuek, gila, dan tahu.
Kalau aku nggak pernah mau diperlakukan istimewa.
Lan, aku kangen banget.
Dan berharap bisa bersahabat lagi seperti kemarin-kemarin.
Kamu harus tahu, Lan.
Kalau kamu sama sekali nggak bawa keburukan buat aku.
Kamu justru ngasih warna lain dalam hidup aku.
Aku senang menjalani hidup ini.
Walaupun dalam keadaan sakit.
Kamu mau kan, Lan, untuk tetap jadi sahabat dekat aku?
Apa Alan udah baca surat aku?
Dan apa dia akan datang ke sini dan baikan sama aku?
Alan.
aku baru tamat kaisernya minggu depan
Alan.
Tuh.
kemarin alan gak datang
Valen masih gak mau temenan sama aku lagi.
Alan gak peduli sama surat aku.
Aku dengar dari teman-teman kamu.
Si Alan lagi jauhin kamu ya?
Udahlah, Ke.
Jangan sedih lagi ya.
Kan ada aku.
Udahlah, Kak Semi.
Aku sama anak-anak yang lain udah pada tahu kok.
Kalau Kak Semi itu.
Biar Kak Semi tambah lebih keren kan?
Lo tuh apa-apaan sih?
Masa cowok terpopuler di sekolah?
Peduli sama cewek kanker yang udah mau mati kayak
Pasti biar pamor Kak Semi naik kan?
Lo kalau ngomong jangan sembarangan ya.
Mending lu pergi deh.
Kak Sam itu harusnya jujur.
Sama diri Kak Semi sendiri.
Apakah Semi sanggup?
Ngabisin waktu bersama kakak.
Keke yang udah gak cantik lagi.
Ke yang di kursi roda.
Dan Keke yang penyakitan.
Kak Semi baru sadar.
Jadi mendingan Kak Semi.
Gandeng tangan aku.
Kita pergi dari sini.
Ayo yuk kumpul yuk semuanya, ayo.
Ayo semuanya.
Tolong bantuin Kak Semi dong.
Kak Semi mau pilih Angel apa Keke ya? Angel lah. Angel, Angel, Angel, Angel, Angel, Angel, Angel, Angel, Angel, Angel.

dan gue gak sabar buat minta maaf ke kakak
Gue gak perlu milih, Jel.
Ayo Kak, kita pergi dari sini. What? Kak Semi?
Tunggu, tunggu, tunggu.
Ini pada mau ke mana nih?
Gue ke sini itu mau ketemu Keke.
Bukan ketemu sama lo.
Eh, apa-apaan sih?
Enggak, gue yang bawa Keke.
Gak bisa dong. Lo kan udah nyakitin hatinya Keke.
Bukannya lo ngejauhin Keke ya?
Udah mending lu pergi, pergi.
Gue gak mau.
Cari masalah ya? Iya.
Kak Semi, Alan, udah jangan ribut di sekolah, kenapa sih?
Udah.
Alan, Kak Semi, kalian tuh pada melintir banget sih.
Pakai berantem-berantem segala lagi.
Maaf ya, tapi daripada kalian adu otot begitu,
Mending kalian ngapain kek yang lebih berguna.
Domba gitu kek.
Kalau adu domba itu sama aja gak baik dong, gimana sih?
Nah, gue punya ide. Alan, Kak Semi, kenapa kalian berdua itu nggak tanding bola aja?
Nah, siapa yang menang, dia boleh deketin Keke.
Nah, kalau yang kalah, ya udah kalah aja.
Ada kamu apa-apaan?
Sih kok idenya kayak gitu? Maaf ya, Kak.
Tapi gue rasa itu bener banget.
Iya, setuju, setuju.
Iya, gue juga setuju.
Oh iya kah, aku sampai lupa.
Kamu juga pada ngapain ngasih ide kayak gitu?
Ya terus mau gimana lagi, Kak?
Daripada mereka adu otot.
Mendingan mereka adu futsal.
Kalau mereka adu futsal kan.
Mata kita-kita juga yang segar.
Ngeliat cowok-cowok ganteng main futsal.
Ya gitu deh.
Tapi aku gak mau jadi barang taruhan kayak gitu.
Iya ya, Kak. Gue baru sadar.
Terus gimana dong, Kak?
Ya pokoknya gimana caranya kita harus hentikan pertandingan ini.
Gue gak bakal nyerah sama lo, Sam.
Alan, udah Alan, berhenti, lutut kamu luka. Nggak usah dilanjutin lagi, Alan. Aku juga nggak suka jadi barang taruhan. Aku nggak akan berhenti, Kak. Sampai aku

aku gak akan berhenti kek
sampai aku berhenti
Bangun!
sampai aku ngalahin dia
Sampai jumpa.